Ya, setelah Kamis kemarin DPR menyetujui pengangkatan Komjen Budi Gunawan sebagai calon kepala BIN.
Presiden Jokowi langsung melantik Budi Gunawan sepulangnya dari lawatan KTT ASEAN di Laos.
Kita langsung menuju ke Istana Negara untuk mengikuti proses pelantikan Kepala Badan Intelijen Negara, Komjen Pol Budi Gunawan.
Budi Gunawan yang merupakan calon kepala BIN ini yang akan segera dilantik oleh Presiden Joko Widodo.
Merupakan lulusan Akademi Kepolisian 1983 yang berprestasi.
Karirnya mulai cemerlang ketika ditunjuk menjadi ajudan Presiden.
Megawati Soekarno Putri. Presiden Republik Indonesia tiba di tempat acara.
Lagu Kebangsaan Indonesia Raya.
Pembacaan Keputusan Presiden Republik Indonesia tentang pengangkatan Kepala Badan Intelijen Negara.
Oleh Deputi Bidang Administrasi Aparatur Kementerian Sekretariat Negara.
Kepala Badan Intelijen Negara. Dengan
Rahmat Tuhan Yang Maha Esa, Presiden Republik Indonesia.
Menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memutuskan.
Menetapkan dan seterusnya. Satu dan seterusnya. Kedua, mengangkat.
Pengambilan sumpah jabatan Kepala Badan Intelijen Negara oleh Presiden Republik Indonesia.
Sebelum saya mengambil sumpah berkenaan dengan pengangkatan saudara sebagai Kepala Badan Intelijen Negara.
Terlebih dahulu saya akan bertanya kepada

Beragama Islam.
Bersediakah saudara diambil sumpah menurut agama Islam?
Apabila demikian, saya minta saudara mengikuti dan mengulangi kata-kata saya.
Demi Allah, saya bersumpah.
Demi Allah saya bersumpah.
Kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Kepada Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Yang berdasarkan Pancasila.
Yang berdasarkan Pancasila.
Dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Akan menjunjung tinggi hak asasi manusia.
Akan menjunjung tinggi hak asasi manusia.
Dan supremasi hukum.
Dan supremasi hukum.
Akan menjalankan tugas dan wewenang dalam jabatan saya.
Akan menjalankan tugas dan wewenang dalam jabatan saya.
Objektif, berani, dan profesional. Objektif, berani,
Bahwa saya. Bahwa saya. Akan menjunjung tinggi kode etik intelijen negara. Akan menjunjung tinggi kode etik intelijen negara.
Di setiap tempat, Di setiap tempat, waktu, waktu, dan dalam keadaan bagaimanapun juga.
Bahwa saya. Bahwa saya. Pantang menyerah. Pantang menyerah. Dalam menjalankan segala tugas.
Dan kewajiban jabatan.
Bahwa saya akan memegang teguh segala rahasia intelijen negara.
Dalam keadaan bagaimanapun juga.
Dalam keadaan bagaimanapun juga. Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula. Persiapan penandatanganan berita acara dimohon berkenan kepada Komisaris Jenderal Polisi Dr. Andes Budi Gunawan menuju meja penandatanganan.
Dimohon berkenan Presiden Republik Indonesia menuju meja penandatanganan.
Penandatanganan berita acara pengangkatan sumpah jabatan.
Kepala Badan Intelijen Negara, Komisaris Jenderal Polisi Dr. Andes Budi Gunawan SH MSI.
penanda tanganan berita acara pengangkatan sumpah jabatan
Telah dilantik dimohon untuk mendampingi. Pemberian ucapan selamat didahului oleh Presiden Republik Indonesia.
Dan diikuti oleh undangan lainnya. Demikian prosesi pelantikan Komjen Pol Budi Gunawan menjadi Kepala
Di Istana Negara saat ini. Dan tadi juga sejumlah tamu undangan hadir.
Ketua MPR Zulkifli Hasan, hadir pula Presiden RI kelima Megawati Soekarno Putri yang sebelumnya kita tahu bahwa Komjen Pol Budi Gunawan pada tahun 2001-2004 menjabat sebagai ajudan Presiden Megawati Soekarno Putri. Kemudian karir Budi Gunawan
Lagi pada tahun 2004 sampai 2006 menjabat sebagai Karobinkar SSDM Polri. Dan di tahun 2012-2015 Budi Gunawan pernah menjabat sebagai orang nomor satu di Lemdikpol menggantikan Komjen Pol Dr. Andes Oegroseno yang menjadi
Wakapolri. Budi Gunawan pun akhirnya naik pangkat menjadi Jenderal Bintang 3 atau Komisaris Jenderal ketika dipromosikan menduduki jabatan tersebut. Dan di tahun 2015 sampai tahun 2016, pada 22 April 2015 Budi Gunawan dilantik.